Terus buat apa Mama suruh Niki main piano?
Coba bayangin kalau tadi aku nggak datang.
Niki akan jadi gunjingan semua orang, Ma.
Doni, Mama berusaha menerima Niki seperti yang kamu mau.
Tapi rasanya Mama nggak sanggup.
Kamu pikir nggak sih kalau di posisi mama?
Gimana kalau ada orang yang tahu?
Doni anak pemilik rumah sakit swasta yang ternama.
Dan lulusan S2 dari Amerika.
Punya pacar yang pendidikannya cuma SMP.
Gimana Mama bisa terima Nikita?
Dia itu nggak tahu tata krama.
Coba tanya dia sendiri.
Apa yang terjadi tadi di dalam pesta?
Terima telepon teriak-teriak.
Gak tau malu.
Maaf Tante kalau tadi Niki bikin Tante malu.
Maaf aja nggak cukup Nikita.
Harusnya kamu yang bisa merubah Nikita.
Supaya dia tahu sopan santun.
Kalau terima telepon tuh nggak teriak-teriak.
Nggak usah terlalu berlebihan lah, Ma.
Apa menurut kamu mama itu berlebihan?
Karena Mama ingin kamu mendapatkan pendamping yang terbaik.
Paling tidak tahu sopan santun, berpendidikan.
Dan punya keahlian.
Bukan cuma tamatan SMP seperti dia, Don.
Omongan mama itu nyakitin hati Nikita dan juga hati aku, Ma.
Aku pikir selama ini Mama udah berubah.
Tapi ternyata Mama sama aja.
Mama masih berusaha misahin aku sama Nikita.
Permisi, Tante, makasih untuk undangannya.
Kalau Tante sebel sama Nikita gara-gara dia nggak bisa main piano.
Ngajarin dia.
Belinda juga bisa jadi guru yang baik buat dia.
Ternyata Mas Doni jago main piano juga ya. Ya, saya baru tahu. Saya semakin kagum sama Mas Doni. Niki, aku minta
Maaf ya. Aku minta maaf karena kamu harus.
Omongin tadi jangan.
Pernah kamu masukin dalam hati. Ya. Ma, untung Doni punya feeling yang kuat, Ma.
Untuk menemui Nikita di sana.
Karena Mama tidak pernah memikirkan efeknya.
Kalau tadi Mama benar-benar mempermalukan diri kita.
Di depan orang banyak.
Apalagi dengan cara Mama yang begitu merendahkan Nikita, Ma.
Pah, itu wajar dong.
Biar Nikita itu sadar.
Kalau untuk mendampingi Doni itu.
Bukan modal cantik aja.
Tapi dia harus tahu tata krama.
Dan mempunyai kemampuan intelektual.
Yang bisa menyumbari Doni.
Emangnya nanti kalau udah menikah,
Mereka bisa bertahan dengan cinta, cinta, cinta melulu.
Papa setuju, Ma.
Dan Papa mengerti soal itu.
Tapi apa tidak ada cara yang lebih baik?
Yang tidak menyakiti hati orang lain.
Menurut Mama itu yang terbaik.
Kalau dia sadar.
Dia tidak bisa memenuhi syarat untuk mendampingi Doni.
Ya mendingan mundur aja dong dari sekarang.
Lagian mama nggak mau punya menantu yang malu-maluin gitu. Ih, Papa ini.

Tidak mau mendengarkan omongan orang lain.
Orang belum selesai ngomong juga ninggalin.
Ya, saya mau ngelanjutin sekolah lagi.
Dan kalau bisa saya juga mau ikut kursus kepribadian.
Kayak yang tadi Tante Evita bilang.
Niki, aku bilang tadi.
Omongan mama gak usah kamu masukin dalam hati lah, ya.
Kalau kamu ngejalanin ini karena terpaksa.
Kamu pasti gak akan bisa nerimanya maksimal, Niki.
Tante Evita tuh bener.
Saya memang harus melanjutkan sekolah saya.
Supaya saya bisa tahu tata krama.
Dan gak sekedar lulusan SMP di zaman kayak gini.
Lagian dari dulu.
Saya juga udah pengen melanjutin sekolah saya kok, Mas.
Tapi ya belum ada kesempatan aja.
Oke, yaudah.
Supaya kamu bisa terima semua materinya dengan baik.
Dan kalau perlu kamu nggak usah kerja lagi.
Supaya semua schedule-nya nggak ada yang bentrok dengan jadwal kerja kamu.
Oh, nggak perlu, Mas Doni.
Saya mau ambil kejar paket C aja.
Saya pernah cari tahu kok soal itu.
Katanya saya bisa ngambil sekolah yang Sabtu Minggu aja.
Jadi hari biasanya bisa saya pakai buat kerja.
Ya, oke lah.
Terima kasih ya.
Karena kamu udah mau repot buat aku.
Sama-sama, Mas Doni.
Makasih juga tadi Mas Doni udah ngebela saya.
harus youtube apa ya
Sama, Tante. Saya langsung pulang.
Saya daftar.
Mau mulai besok?
Ya, semakin cepat semakin baik dong.
Oh iya, aku pasti dukung kamu.
Oke, aku pulang dulu ya.
Menyenangkan kok, Tante.
Ya syukur kalau gitu, Tante senang dengar ya.
Kok tadi Doni bisa nganterin kamu?
Tadi di tengah-tengah acara Mas Doni datang ke pestanya.
Oh ya Niki, tadi tante dengar kamu ngomong ke Doni soal sekolah.
Emangnya kamu mau sekolah lagi?
Kok Tante nggak tahu sebelumnya, kamu nggak cerita ke Tante?
Jadi gini loh, Tante.
Niki tuh rencananya pengen ngambil kejar paket C aja.
Jadi Niki sekolahnya setiap Sabtu Minggu.
Jadi hari biasanya Niki bisa tetap kerja.
Dan kalau bisa sih Niki pengen ikut-ikut kursus.
Pasti dia bilang bahwa kamu anak yang tidak berpendidikan gitu.
Enggak gitu, Tante.
Tante tenang dong.
Kamu jangan bohongin Tante, Niki.
Benar, Tante, ini bukan karena Tante Evita.
Niki pengen lebih pintar dan lebih maju aja dari sekarang, Tante.
Ini memang kesadaran Niki sendiri kok.
Dia menjalani.
Melangkah hanya dalam penyertaan-Mu saja.

Dan nggak cuma itu aja.
Tapi Niki akan ikut beberapa kursus yang Mama bilang.
Aku akan buktikan sama mama dan papa.
Kalau Niki itu benar-benar berharga.
Dan Niki nggak serendah yang Mama pikir selama ini, Ma.
Kita lihat aja hasilnya.
Mama mau tahu.
Mampu nggak nih kita itu berubah?
Jangan-jangan cuma ngomong besar aja.
Udah dong, Ma.
Aku masuk kamar dulu ya.
Karena kalau aku lama-lama di sini,
Aku khawatir aku nggak bisa nahan diri.
Untuk gak ribut-ribut sama mama.
Papa pikir sudah mulai ada damai, sejahtera.
Mau ribut lagi.
Papa ini benar-benar capek, Ma.
Aku mau kamu jadi pacar aku.